Telah melaksanakan pemeriksaan mendalam dengan scientific crime investigasi.
Termasuk dengan alat bukti yang ada, dan sudah dilakukan gelar perkara.
Maka penyidik telah menetapkan saudari PC sebagai tersangka.
Istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi, ditetapkan sebagai tersangka.
Tepat di peringatan 40 hari kematian Brigadir Yosua.
Putri diduga kuat menjadi bagian dari kasus tewasnya ajudannya itu.
Meski begitu, di hadapan wartawan, Irwasum Polri Komisaris Jenderal Agung Budi Marioto mengatakan,
Belum ada penahanan terhadap istri mantan Kadiv Propam itu.
Kemarin Ibu Pece juga diperiksa, tetapi karena ada surat sakit maka di hold, ditunda. Walaupun tetap dilakukan.

Menanggapi penetapan tersangka istri Ferdy Sambo,
Ayah almarhum Brigadir Yosua Samuel Hutabarat.
Mengapresiasi langkah Polri menyelesaikan kasus kematian putranya.
Keluarga juga berharap motif pembunuhan tragis ini segera terungkap.
Dari awal memang kita sudah menduga.
Bahwa beliau itu kan ada di TKP. Ada di TKP.
Ҫапла.
Terus penerapan pasal Penerapan pasal gimana?
Sudah pas atau belum, Pak?
Mati itu maksimalnya.
Apakah sudah sesuai dengan keluarga?
Saya rasa itu hasil olahan daripada tim khusus ya.
Mungkin itulah yang paling cepat bagi yang berbuat demikian.
Hukuman mati termasuk.
Dalam perkembangan penyidikan, tim Sus Polri telah menetapkan
Verdi Sambo, Eliezer atau Baradae,
Bribka Riki, dan asisten rumah tangga Kuat Ma'ruf sebagai tersangka.
Dan Putri menambah daftar baru pelaku dibalik pembunuhan Yosua.
Tim Liputan CNN Indonesia.